Beginilah proses produksi deodoran spray ciptaan Ririn.
Sapaan perempuan asal Desa Labanu, Kabupaten Gorontalo.
Yang belakangan dikenal sebagai pencipta deodoran spray dari bahan alami.
Bersama suaminya, Ririn berinovasi mengubah tawas menjadi sesuatu bahan penghilang bau yang alami.
Proses produksinya sangat gampang dan murah.
Ririn hanya perlu menyiapkan tawas berkualitas baik.
Kemudian dicampur air murni dengan kadar pH yang terukur.
Hasil campuran tersebut di blender hingga benar-benar rata.
Dan dari campuran ini kemudian sebagiannya ditambahkan pengharum.
Dan sebagiannya lagi dikemas original.
Meski masih menggunakan peralatan seadanya,
Inovasi Ririn menciptakan deodoran alami telah melalui uji.
Dan telah mengantongi izin edar Balai Pengawasan Obat dan Makanan atau BPOM.
Usaha memproduksi deodoran spray alami ini dilakukan Ririn dari rasa penasaran.
Saat memanfaatkan tawas sebagai bahan penghilang bau.
Usai menggunakan alat pelindung diri ketika bertugas sebagai tenaga kesehatan saat pandemi COVID-19.
Jadi di pertama itu karena mau harus mau sentuh kan, harus torang mau pegang itu deodoran itu.
Jadi saya cari bagaimana supaya tidak perlu mau pegang.
Saya cari bagaimana supaya ini tawas.
Ini mau dapat tawas yang bagus. Makanya.
Akhirnya di tahun 2022 itu saya coba konsultasi dengan BPOM.
Jadi dari situ saya coba di beberapa distributor tawas yang ada DP sertifikat sesuai dengan peraturan dari BPOM.
Saat ini usaha produksi deodoran milik Ririn telah dikenal banyak orang dan banjir permintaan.
Tak hanya dari warga Gorontalo, tetapi juga dari wilayah Sulawesi Tengah, Manado.
Bahkan telah menembus pasar di Pulau Jawa.
Agar semakin dikenal, Ririn juga telah memasarkan deodoran spray tersebut lewat sosial media, termasuk TikTok.
Satu botol deodoran dijual dengan harga Rp25.000 dengan dua varian, original dan beraroma.
Deodoran ciptaan Ririn dapat digunakan untuk menghilangkan bau badan akibat keringat.
Dan dapat juga digunakan untuk menghilangkan bau apek pakaian.